Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, melalui sambungan telepon sudah terhubung dengan Kepala BPBD Luwu Utara, Muslim Mukhtar, di Posko Induk BPBD Luwu Utara.
Selamat siang, Pak Muslim.
Selamat siang, Pak. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Muslim, ini sudah memasuki hari kelima, bagaimana kondisi di Luwu Utara saat ini?
Alhamdulillah, di hari kelima ini cuaca cukup bersahabat sehingga kondisi penanganan khususnya di alur Trans Sulawesi yang menghubungkan Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah, Tenggara, dan Utara.
Alhamdulillah hari ini perlahan-lahan kita sudah bisa membenahi.
Akibat karena cuaca cukup mendukung dan juga bantuan alat-alat berat itu sudah turun langsung ke lapangan.
Untuk membantu masyarakat bersama TNI Polri membersihkan alur jalan Trans Sulawesi ini, Pak.
Ya, Pak Muslim, kemudian sampai Sabtu pagi ini Pak, berapa jumlah korban yang berhasil diidentifikasi?
Dari laporan yang meninggal itu sampai hari ini ada berjumlah 36 orang.
Dari jumlah yang hilang itu sebanyak.
Ada berapa orang, Pak, yang terdata?
Kalau untuk yang mengungsi, sebenarnya ada tiga kecamatan yang berdampak, Pak.
Kecamatan Masamba, Kecamatan Baebunta, dan Kecamatan Sabang.
Dari tiga lokasi ini kurang lebih 14.924 itu warga masyarakat yang mengungsi.
Kemudian mengungsinya juga ada beberapa titik-titik pengungsi yang tersebar.
Di beberapa kecamatan ini atau di beberapa kecamatan yang melakukan pengungsian.
Untuk mencari tempat yang lebih aman dari tempat yang berdampak itu.
Ya, Pak Muslim, kemudian juga tadi disampaikan masih ada beberapa korban yang masih dalam proses pencarian.
Ini apa saja kendalanya, Pak, untuk proses pencarian korban yang masih belum ditemukan?
Kendala utama adalah karena kita tahu banjir bandang yang menerpa Kabupaten Luwu Utara kemarin itu.
Bukan hanya air, tetapi itu disertai dengan material campuran lumpur dan pasir.
Oleh karena itu ini merupakan suatu kendala ketika kita mau mencari di titik-titik.
Di mana diperkirakan ada mayat yang berada tertimbun di dalam rumput itu.
Dan juga kendala kedua adalah banyaknya reruntuhan-reruntuhan bangunan.
Yang juga dimungkinkan untuk menimpa orang-orang yang sementara kita cari itu.
Bapak, yang juga menjadi perhatian ini kan tentunya adalah jalur untuk distribusi bantuan dan juga evakuasi di sana.
Kemudian juga ini ada pernyataan juga target bahwa besok Minggu ditargetkan jalur Trans Sulawesi ini sudah bisa dilalui.
Sampai saat ini bagaimana update-nya, Pak? Sudah berapa persen jalur yang bisa berhasil dibersihkan?
Siap. Kalau untuk jalur Trans Sulawesi memang kita punya target insya Allah.
Semoga alam mendukung, Allah menghendaki.
Besok udah bisa kita lewatin. Itu khusus untuk jalur.
Namun demikian masih banyak jalur-jalur untuk jalan-jalan penghubung desa yang itu masih perlu pembenahan.
Berarti artinya sesuai target, insya Allah ini besok sudah bisa dilalui dan bantuan kemudian juga distribusi ini bisa berjalan besok hari.
Seperti itu ya, Pak? Ya.
Lah.
Sebagai bahan informasi, ada beberapa titik desa yang terisolir akibat karena hanyutnya jembatan.
Tadi pagi rombongan Bupati Luwu Utara bersama kelompok motor yang ada di Luwu Utara itu langsung membawa bantuan logistik ke daerah yang terisolir itu.
Sebagai bahan informasi, desa yang terisolir itu ada Desa Lantantalang, Desa Lero, dan Desa Maipi yang ada di daerah pegunungan sana.
Ya, kemudian Pak Muslim juga.
Bupati langsung memberikan bantuan dengan menggunakan kendaraan roda 2.
Baik, kemudian Pak, terkait juga dengan proses pembersihan jalur Trans Sulawesi ini juga disampaikan sempat terkendala karena banyaknya masyarakat yang lalu lalang di sana.
Tapi seperti apa Pak, sudah bisa diatasi belum kendala ini?
Memang itu salah satu kendala kita dalam rangka membersihkan alur Trans Sulawesi karena banyaknya masyarakat yang ingin menonton.
Tapi dengan berkat koordinasi kita dengan teman-teman aparat TNI, Polri, kemudian teman-teman relawan lainnya, kita bisa memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Yang lalu lalang atau yang dapat menonton dari alur pembersihan tersebut.
Karena itu hambatan ini insya Allah kita bisa atasi.
Oke baik, kemudian Pak Muslim, Mensos juga sudah tiba Jumat kemarin.
Ini kemudian apa saja agenda Mensos untuk hari ini, Pak? Daerah mana saja yang akan ditinjau?
Kebetulan kemarin memang kita dapat kunjungan dari Kepala BNPB Pak Doni Monardo, itu bersama dengan Menteri Sosial.
Di mana Menteri Sosial sudah memberikan santunan kepada warga kita yang meninggal dunia.
Kemudian Pak Doni Monardo juga memberikan bantuan kepada kita.
Bahkan Pak Doni Monardo lewat BNPB itu menitip satu heli yang dititip di Bandara Andi Jema sampai hari ini standby.
Itu diperuntukkan untuk melayani daerah-daerah yang terisolir dalam rangka pemberian pendistribusian logistik.
Ya, Pak Muslim, kemudian bagi para pengungsi sendiri, Pak, ini saat ini seperti apa kondisinya?
Dan bagaimana bantuan untuk mereka ini, apakah sudah cukup terpenuhi untuk saat ini?
Atau masih ada memang beberapa kebutuhan yang belum bisa masuk ke lokasi pengungsian?
Baik, kalau kondisi pengungsi secara umum alhamdulillah masih dalam kondisi sehat.
Namun ada beberapa memang yang anak-anak itu demam.
Dan kemudian ada yang.
Masuk angin dan lain sebagainya.
Tapi semua itu bisa kita apa namanya bisa kita kendalikan, bisa kita atasi.
Karena ada 11 pos-pos kesehatan ditambah satu posko induk untuk melayani kondisi kesehatan kepada masyarakat yang mengungsi di tempat-tempat pengungsian.
Pak Muslim, kemudian mungkin bisa diulangi kembali.
Jadi saat ini total berapa jumlah pengungsi dan apa bantuan yang paling dibutuhkan?
Total pengungsi itu kurang lebih
Sekian, 414 ribu.
Kemudian yang dibutuhkan sebenarnya itu yang paling utama adalah pertama tentu nutrisi buat anak-anak.
Seperti susu dan lain sebagainya.
Kemudian obat-obatan seperti minyak telon, minyak kayu putih.
Kemudian untuk bayi, popok, popok bayi.
Kemudian untuk lansia itu alat pembalut.
Dan yang paling penting adalah.
Pengungsi begitu itu memberikan semangat ya untuk pemulihan psikologinya.
Nah, ini yang penting barangkali. Ya.
Karena menghilangkan rasa trauma di masyarakat yang berdampak itu.
Ya, tadi Pak untuk bantuan tadi secara psikologis sudah ada yang menangani Pak di pengungsian? Sudah.
Sudah kita anukan dengan teman-teman dari stakeholder terkait.
Pak Muslim Mukhtar, terima kasih sekali atas informasi.
pertama sekali terima kasih kepada bppb dulu utara
Semoga memang proses evakuasi yang hari ini masih terus dilakukan ini bisa berjalan dengan lancar.
Dan cuaca juga mendukung.
Pak Muslim, terima kasih.